Keributan mewarnai demo sejumlah wanita pemandu karaoke di kantor pemilik rumah karaoke di kawasan Jalan Embong Malang, Surabaya.
Para pemandu karaoke ini menuntut pesangon kepada pemilik rumah karaoke.
Pasalnya, pasca Lebaran kemarin, rumah karaoke tempat mereka bekerja tiba-tiba tutup tanpa pemberitahuan.
Kasihan Pak Om, anak-anak juga butuh makan, punya keluarga semuanya. Jangan digantung, Pak. Pak Om waktu itu udah bilang.
Beginilah suasana demo sejumlah wanita pemandu karaoke dan karyawan rumah karaoke Kosmik di Surabaya Senin siang.
Mereka berunjuk rasa di kantor pemilik rumah karaoke di Gedung Go Skate, Jalan Embong Malang, Surabaya.
Mereka demo untuk meminta kepada pemilik agar segera membuka kembali usaha rumah karaoke yang saat ini tutup semenjak Lebaran kemarin.
Selain itu, mereka juga menginginkan bila rumah karaoke tutup.
Permanen, mereka segera diberi pesangon saat itu juga.
Kita minta pesangon hari ini juga.
Iya. Tuntutannya sih kita tetap minta pesangon ya, soalnya dari 1,5 tahun kita nggak pernah ada asuransi.
Kayak misalnya kita ada kayak sakit ataupun apa, pihaknya nggak mau tahu gitu.
terus tunjangan hari raya pun kita juga nggak pernah ada mas

Sementara pemilik karaoke mengaku jika dirinya hanya sebagai pemilik tempat.
Sementara pemandu karaoke beserta karyawan lainnya adalah pegawai dari pihak lain yang mengelola dan menyewa rumah karaoke-nya.
Penutupan ini sendiri karena pengelola tidak mampu membayar sewa.
Akhirnya rumah karaoke tersebut ditutup oleh pemiliknya.
Saya punya karaoke, saya sewakan sama satu teman.
Nah, teman itu yang ngurus-ngurus ini saya nggak turun.
Campur kok. Kok saya sekarang dilibatkan? Ya enggak.
Gimana cari jalan keluarnya, ya toh ya.
Para pekerja rumah hiburan ini mengancam jika mereka tidak diberi pesangon akan melaporkan kasus ini ke Dinas Tenaga Kerja Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.